Pemerintah mengklaim program tol laut telah berhasil menurunkan disparitas harga pangan di wilayah terluar dan perbatasan Indonesia.
Penurunan harga barang tersebut terjadi melalui program Gerai Maritim dan Jembatan Logistik Udara dari Kementerian Perdagangan.
Gerai maritim adalah distribusi barang menggunakan kapal di wilayah timur, wilayah terluar, dan perbatasan dengan menggunakan tarif yang disubsidi.
Sejak diluncurkan pada 19 Juni 2015, program Gerai Maritim diklaim sudah menurunkan disparitas harga barang sampai 30% sekaligus menjaga kestabilan harga.
Kementerian Perdagangan juga melakukan simulasi program jembatan logistik udara.
Uji coba telah dilakukan di Pegunungan Jayawijaya, Wamena dijadikan sebagai pusat distribusi barang.
Program ini ditargetkan bisa menurunkan harga sampai 50% di wilayah terpencil Indonesia.
Namun program ini masih terkendala oleh perbedaan waktu tambat kapal.
Dengan masa panen sehingga perlu ada sistem resi gudang.
Dan dibutuhkan kurang lebih adalah 15 miliar per bulan dengan mengangkut dari Timika.
Selain gerai maritim dan logistik udara, pengembangan sistem resi gudang juga menjadi salah satu pasokan.
Salah satu program kami.
Karena dengan gerai maritim kadang-kadang.
Kadang waktu tambat kapal dengan waktu panen tidak sesuai.
Sehingga untuk penyesuaiannya perlu yang namanya sistem resi gudang dikembangkan.